Wali Kota Bogor Bima Arya meminta klarifikasi kepada Rizieq Shihab.
Karena menolak melakukan tes swab ulang oleh tim Dinas Kesehatan Kota Bogor.
Ya, tes swab ulang ini diperlukan karena sebelumnya menurut Bima Arya,
Tim dokter dan laboratorium Mercy yang melakukan swab test kepada Rizik Sihab.
Tidak resmi terdaftar dan tidak ada koordinasi antara Rumah Sakit Umi dengan Pemkot Bogor.
Tim Satgas COVID-19 Kota Bogor yang dipimpin Wali Kota Bogor, Bima Arya,
Pada Jumat malam mendatangi Rumah Sakit Umi tempat Rizik Syihab dirawat.
Kedatangannya untuk meminta penjelasan dari Rizik Syihab tentang penolakan tes PCR.
Oleh tim Dinas Kesehatan Kota Bogor.
Usai berdialog dengan Rizik Syihab dan keluarga,
Wali Kota Bogor didampingi Kapolres dan Dandim Bogor.
Akhirnya berhasil memberi penjelasan kepada mereka agar kooperatif dengan pemerintah.
Satgas Penanganan COVID-19 Kota Bogor saat ini tengah memeriksa dan mengkonfirmasi.
Hasil tes swab yang dilakukan tim dokter dan laboratorium Mercy.
Jika hasilnya meragukan, maka mereka berjanji akan patuh pada peraturan Undang-Undang Karantina COVID-19.
rumah sakit disampaikan bahwa insya allah hasil swabnya itu bisa malam ini

Manajemen Rumah Sakit Umi mengaku tim medis Mercy baru membawa sampel swab.
Milik Rizik Syihab dan istrinya.
Mereka juga menjamin keterbukaan informasi kepada tim Satgas COVID wilayah Kota Bogor.
Informasi yang kami sampaikan, beliau merasa memberikan informasi, bukan merasa, beliau memberikan informasi.
Kepada kami dan kami tindak lanjuti itu.
Ternyata yang beliau maksud adalah adanya pendampingan yang tadi disebut itu.
Sejak jam 12 saya ketemu beliau dari tadi malam.
Beliau menyampaikan bahwa mohon dikoordinasikan ke keluarga agar beliau berkenan di swab.
Dan langsung kami koordinasikan dan disambut baik.
Dan di swab lah tadi.
Ternyata masih ada miss di situ.
Menurut info Pak Wali Kota, maka mohon maaf kalau memang itu masih belum maksimal yang kami sampaikan.
Jadi kami sudah secara maksimal.
Memberikan informasi kepada Pak Wali Kota.
Untuk langkah pencegahan, para perawat Rizieq Shihab dan keluarga juga akan menjalani tes swab.
Tim Liputan, CNN Indonesia.